Partai Demokrat akan menggelar kongres tanggal 14 Maret mendatang di Jakarta.
Agenda utama Kongres adalah pemilihan ketua umum.
Wakil Ketua Umum Partai Demokrat Syarif Hasan membenarkan kongres akan diadakan pada 14 hingga 16 Maret 2020 mendatang.
Pelaksanaan kongres ini lebih cepat dari yang seharusnya digelar, yakni pada Mei 2022.
Sebanyak 514 Dewan Perwakilan Cabang dan 34 Dewan Perwakilan Daerah akan menghadiri kongres.
Syarif menambahkan agenda utama Kongres adalah memilih ketua umum baru periode 5 tahun ke depan.
Namun Syarif menolak menyebutkan calon ketua umum yang akan menggantikan Susilo Bambang Yudhoyono.
Hingga saat ini, kedua putra SBY, AHY dan Eri Baskoro atau Ibas, berpeluang menjadi ketua umum.
Iya, rencananya begitu.
Dipercepat ya Pak ya?
Hah? Ya dikit lah.
Pak, agenda utamanya apa sih, Pak?
Loh, kalau kongres itu agendanya apa?
Ada pemilihan ketua umum, Pak.
Oh ya pasti ada dong.
Belum tahu. Tanya DPC.
DPC yang lebih tahu.
Tapi yang punya Dua nama yang menguat itu yang punya suara.
Saya nggak tahu yang punya hak suara itu DPC dan DPD.
Yang lebih banyak.
Partai Demokrat akan menggelar kongres di mana salah satu agendanya adalah memilih ketua umum.
Dan kongres digelar di Jakarta pada 14 hingga 16 Maret 2020.
Yang menarik, dua putra Ketum Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono, Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY.
Dan Edi Baskoro Yudhoyono alias Ibas digadang akan saling berebut kursi pucuk kepemimpinan partai.
Bahkan sejumlah pihak menyebut jika pertarungan dua putra mahkota ini benar-benar terjadi,
Maka akan menjadi pilihan sulit bagi para kader partai.
Bagaimana timbang menimbang kekuatan dalam menentukan siapa yang akan menjadi nahkoda partai selanjutnya?
Kita bahas dalam diskusi kita malam ini dengan dua narasumber.
Yang pertama ada Max Sopakua, anggota Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Selamat malam, Bang Max.
Terima kasih sudah datang, Bang.
sehat bang ya
Ya, yang sehat dari corona kan gitu.
Oke, Bang Ray Rangkuti, Direktur Eksekutif Lingkar Madani Indonesia.
Bang Rey, terima kasih sudah datang.
Sehat sejauh ini.
Oke, kita menunggu, Bang.
Saya ke Bang Max dulu.
Besok ini Kongres Partai Demokrat.
Menunggu siapa kemudian yang akan menjadi nahkoda atau apa namanya ketua umum begitu.
Menggantikan Pak SBY.
Tapi kemudian narasinya sekarang justru mengarah pada dua putra mahkota ini.
Yang katanya akan saling jegal atau saling dukung.
Sebenarnya gimana sih Bang, majelis tinggi ini bisa menjawab seharusnya?
Yang pertama kongresnya itu tanggal 15.
Itu registrasi dari peserta.
Kemudian pembukaan kongres itu tanggal
Yaitu hari Minggu pagi.
Ikut pertanyaannya bahwa memang suasananya seperti apa.
Karena yang terjadi dan terbaca sekarang adalah semacam pertarungan.
Kalau saya melihat bahwa ini adalah bagian integral dari cara untuk.
Mencari seorang pemimpin gitu ya.
Tapi paling tidak masyarakat sudah tahu bahwa siapa sebenarnya yang diunggulkan.
Kalau Pak Sarif mengatakan bahwa selama ini belum tahu, saya pikir ya Pak Sarif sudah tahu.
Ya, saya pikir yang paling dekat untuk mendapat porsi sebagai ketua umum itu adalah AHY.
Kalau disebut bahwa kok ada Ibas juga mau lakukan pertarungan, saya pikir keduanya kakak beradik.
Di grassroots katanya Ibas justru lebih menonjol.
Justru ini yang perlu dibetulin gitu.
Ibas lebih menonjol.
Kalau lihat portofolio dari dua calon ini, Ibas mapan di politik.
Pernah jadi sekjen, 3 kali jadi anggota DPR, ketua fraksi, kemudian ketua Badan Pemenangan Pemilu.
Dan orientasinya dia di DPR itu sangat mapan. Tapi AHY kan safari politiknya juga kencang ke daerah-daerah. Ya, nanti kita bicara satu-satu. Nah, yang terlihat bahwa kalau kita bicara mengenai partai

Mapan, akhirnya dia bisa berkolaborasi dengan siapa saja.
Tapi AHY juga brilian gitu. Selama
Kedua ini. Nah, itu dia. Ya. Saya ingin meluruskan bahwa.
Dan kita mengerti bahwa.
Mereka berada pada satu.
Turunan gitu ya.
Punya ayah satu gitu.
Bukan ayahnya dua, ayahnya satu.
Dan saya yakin dua-duanya akan sangat menghargai.
Sayang terhadap marga Yudhoyono itu.
Menjaga Yudhoyono itu.
Kalaupun kakak yang dipilih.
Adi juga pasti akan mendorong dan mendukung.
Begitu juga sebaliknya.
Tapi yang terlihat sekarang bahwa.
Kalau situasi dan kondisi.
Yang terjadi dan terlihat.
Di mata masyarakat sekarang.
AHY Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang memang sudah ada di barisan.
Paling depan untuk melakukan suksesi.
Sebagai ketua umum. Oke.
Mengamat-ngamati, saya ke Bang Rey aja.
Kalau suasana kebatinan katanya bakalan.
Begitu membacanya atau bagaimana?
Untuk ukuran partai sebesar Demokrat.
Tidak layak disebut kongres gitu.
Ini lebih disebut reuni.
Oke, reuni. Kenapa? Kenapa harus reuni?
Nggak ada persiapan sama sekali.
Nggak ada apa namanya perbincangan sama sekali.
Tidak ada upaya yang.
Melibatkan publik secara umum gitu.
Kalau kita baca.
Di mana kongres itu dimulai.
Biasanya dibicarakan dulu.
Kalau lebih bagus lagi.
Kapan waktu dilaksanakan.
Misalnya kalau tidak 15 Mei ya, sesuai 15 Mei ya.
Mestinya ditentukan juga secara bersama.
Bisa dimajukan, bisa dimundurkan.
Karena kulturnya memangnya seharusnya begitu ya.
Organisasi yang nggak dimiliki oleh seseorang itu.
Harus diputuskan secara bersama sama.
Nah, di Rapimnas itu.
Rakernas itu juga diputuskan.
Siapa penanggung jawab kongresnya? Apa namanya?
Nanti mereka akan menyusun.
Jadwal bla bla termasuk kriteria.
Kriteria yang disebut dengan calon ketua umum.
ada sih kriteria yang disebut dengan calon ketua umum

Tetapi biasanya ada kriteria kriteria tambahan.
Yang bisa saja ditambahkan oleh.
Dan itu yang akan diperbincangkan kembali.
Nah, setelah di pleno baru bekerja nih.
Nah, ini kan sejauh yang saya tahu gitu.
Rasanya nggak ada ini.
Mungkin nanti Bung Max bisa jelaskan.
Apakah bisa koreksi gitu.
Nah, oleh karena itu saya merasa bahwa.
Tahapan tahapan yang umumnya.
Oleh sebuah organisasi partai politik.
Yang dikelola secara bersama sama itu.
Tiba-tiba kita sudah dapat jadwal.
Akan dilakukan kongres.
Di mana salah satunya adalah memilih ketua umum.
Memilih ketua umum itu.
Itu pekerjaan paling besar.
Di dalam sebuah partai gitu.
Jadi ada dua hal pekerjaan.
Fungsi dari kongres itu.
Ada apalah namanya.
Tapi itu istilahnya.
Tapi forum itu sifatnya.
Merupakan pengambilan keputusan tertinggi.
Di dalam partai.
Nah, oleh karena itu.
Dua hal di situ bisa dibicarakan.
Siapa ketua umumnya.
Nah, yang kedua adalah.
Apakah ADRT akan dirubah atau tidak?
Nah, menuju ke sana itu.
Biasanya dia hiruk piku.
Karena di situlah sebetulnya arahan.
Semacam itu.
Untuk 5 tahun ke depan.
Nah, ini yang menjadi.
Kita tidak mendengar.
Tiba-tiba sudah kongres.
Dan di kongres itu akan dipilih.
Ketua umum gitu.
Makanya saya mengatakan.
Kalau untuk partai sebesar Demokrat.
Ini nggak layak disebut dengan kongres.
Ini lebih tepat disebut sebagai.
Yang akan memilih ketua umum.
Saya ke Bang Max.
Jadi pertanyaannya kenapa harus
Kenapa buru-buru begitu?
Apa jangan-jangan publik.
Ujungnya udah ketahuan gitu.
Bukan saja Anda yang nanya malam ini.
Pertanyaan itu sudah muncul.
Dari beberapa hari ini.
Dari juga para kader.
Nah, itu dia.
Para senior juga menanyakan ke saya.
Lewat telepon dan lain-lain.
Saya pikir tingkat pengambilan keputusannya.
Itu kan harus melalui tahapan. Gitu.
Tahapan apa yang harus dilalui?
Tidak ikut.
Gitu.
Akibatnya ada berita bahwa.
Nah, ini yang membuat pertanyaan.
Kepada pihak pihak tertentu.
Kenapa kok bisa tiba?
Dari bulan Mei yang direncanakan.
Jauh sekali mundurnya ya sebenarnya.
Ke bulan Maret tanggal.
empat belas sampai enam belas
Nah, persoalan seperti.
Kongres itu di.
Yang tahu hanya
Tingkat pengambilan keputusan itu.
Siapa? Nggak ada ya?
Saya anggota majelis tinggi.
Saya tidak pernah dapat berita itu.
Ini adalah sebuah keputusan.
Yang dilakukan oleh.
Apa yang sudah diputuskan oleh DPP.
Mereka datang ya.
Biarpun nanti para pengamat.
Seperti Pak Rey.
Kok tiba-tiba ada apa?
Gitu kan ya. Nah.
Tapi kan surat dukungannya.
udah kelihatan ya
Tentu dari daerah-daerah.
ya memang seperti yang dikatakan
Tadi kongres itu adalah.
Dari sebuah partai politik.
Atau sebuah organisasi.
Ada kongres luar biasa.
Rakernas.
Ada pleno dan lain-lain.
Itu urutannya ada gitu.
Tapi kalau memang.
Apakah itu dalam bentuk.
Tidak ada orang yang bisa.
Yang jelas bahwa.
Di tengah-tengah suasana yang.
Makanya menurut saya.
Kalau dilihat dari.
Yang gede duluan kan.
Tapi dijawabnya nanti.
Apakah kemudian ini juga.
Bisa disimpulkan begitu.
Saya kira nantinya kalau soal waketum, sekjen dan lain-lain sebagainya itu adalah hasil dari sebuah keputusan yang dilakukan oleh ketua umum terpilih yang juga adalah formatur.
Saya juga nggak tahu hasil kongres nanti formaturnya itu formatur tunggal atau ada tim formatur yang akan menggodok untuk mendapatkan sebuah kepengurusan yang rasional gitu kan ya.
Tapi kalau kita bicara bahwa siapakah yang layak, saya sudah katakan tadi bahwa yang ada di paling depan ini adalah Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang akan mengambil tampuk kepemimpinan atau dari Pak SBY yang mungkin tidak akan jadi ketua umum lagi ke Agus Yudhoyono gitu.
Persoalan mungkin di mana figur-figur yang lain, apakah ini juga merupakan bagian untuk memproteksi yang lain untuk tidak bisa masuk?
Kader partai lah paling tidak kan.
Saya pikir ya bisa-bisa saja orang berpikiran ke situ.
Artinya bisa saja terjadi misalnya ada seperti Pak Mubarok mengatakan bahwa kongresnya.
Sebuah rahasia. Saya ada usaha-usaha untuk melakukan kegiatan-kegiatan yang supaya tidak terjadi intervensi dari luar.
Kalau itu adalah strategi, kita akui aja gitu ya.
Itu adalah sebuah strategi dari partai politik, oke gitu ya.
Tetapi kalau partai ini dikatakan bahwa partai ini akan harus menutup kemungkinan dari orang-orang yang luar, saya pikir ya perlu dipertimbangkan.
Bang Rey melihat politik prosedural.
Demokrat seperti ini bagaimana? Apakah
Ini sebetulnya bukan soal prosedur ya.
Memang pada dasarnya prosedur, tapi ini bagian yang disebut dengan partisipasi publik.
Partai ini kan bukan milik orang, partai ini milik publik namanya.
Oleh karena itu semua aktivitasnya sebaiknya tetap harus melibatkan publik.
Dan bisa publik itu publik yang terbatas, bisa publik yang luas.
Publik terbatas itu ya anggota anggotanya.
Itu harus dilibatkan dalam setiap tahapan pengambilan keputusan.
Etika politisnya begitu ya.
Itu kan bagian dari pendidikan politik, bagian dari proses pengkaderan, bagian dari apa nama ritme yang disebut dengan berpartai gitu.
Nah, oleh karena itu kalau dilihat dari seperti sekarang, tiba-tiba sudah ada kongres besok 14-15 gitu, saya kira keputusannya juga sudah ada.
Jadi kongres ini tinggal hanya menetapkan ketua umumnya di dalam forum tertinggi yang namanya kongres.
Tapi boleh jadi keputusan sudah ada gitu.
Keputusannya semua kita sudah mendukung.
Itu akan ke Ibas, kira-kira gitu ya.
Nah, mungkin yang akan dibicarakan itu nanti turunannya.
Nah, turunannya itu apa ya?
Mungkin soal ADART, macam macam dan seterusnya seterusnya.
Mungkin paling itu yang jadi perdebatan dalam satu hari itu.
Anda bisa bayangkan kongres ini hanya dilakukan dalam satu hari pula kira-kira.
Karena tanggal 14 masuk.
Registrasi tanggal 14, tanggal 15 kongres, 16 sudah pulang.
Secepat itu ya. Asumsinya nggak ada perdebatan.
Nggak ada tukar gagasan.
Demokrat yang bagaimana ini? Demokratis, semu atau prosedural atau?
Ya sulit kita mengatakan ukuran ukuran demokratik dalam konteks seperti sekarang, dalam kondisi seperti sekarang.
Nah, saya kira kongresnya bukan di kongres tanggal 14 ini.
Kongres yang sebelumnya mungkin.
Yang tadi mana itu?
Saya sebenarnya awal-awal berpikir bahwa mungkin kongres ini akan mundur.
Situasinya tidak memungkinkan. Kenapa?
Ada himbauan dari Pemda DKI dalam hal ini gubernur, kemudian juga kemarin ini atau hari ini atau kemarin.
Udah ada pengumuman.
Keramaian begitu ya.
Pandemik yang juga melanda berbagai negara gitu.
Awalnya saya pikir bahwa kongres ini tidak akan jalan.
Karena ada di Jakarta.
Sementara di Jakarta itu sudah ada himbauan untuk tidak berkumpul.
Melakukan kegiatan-kegiatan yang mengumpulkan orang.
Seperti misalnya Car Free Day juga dibatalkan.
Dan saya baca terakhir bahwa Munas, musyawarah nasional dari NU juga dipending dan lain-lain sebagainya.
Nah, tetapi saya pikir.
Demokrat jalan terus dan orang mengatakan bahwa kok kayak seperti menabrak situasi yang ada gitu ya.
Dan hasilnya memang pernah minggu lalu teman-teman dari Demokrat itu bertemu dengan Anies gitu ya.
Ini sebuah solusi yang dibuat oleh Anies juga untuk Partai Demokrat, saya pikir ya.
Atau ada yang nggak berani begitu ya, Bang?
Ahy yang ada di depan.
Nggak ke mana-mana kalau itu.
Kita kunci di situ.
Biarkan kita lihat besok seperti apa.
Kemudian hasilnya walaupun beberapa pihak sudah melihat ujungnya mau ke mana nih itu hasilnya ya.
Tapi sayang sekali waktu kita sudah selesai.
Kita harus tunggu bagaimana besok jalannya kongres di 15, Bang ya.
Dan kita tunggu keputusan apa siapa yang melanjutkan untuk mengendarai kapal Demokrat ini, nakodanya siapa.
Nggak usah dibilang tunggu, Mas.
udah ahaye aja udah paling depan untuk ini
Jadi.
Makanya tanggal 15 ini tinggal penetapan.
Kongresnya bukan di situ, udah lama kongres.
Tapi bagaimanapun akhirnya kita harus tertib, kita lihat siapa yang akan nanti duduk di situ.
Oke, demikian layar demokrasi malam ini.
Pastikan Anda mengikuti perkembangan jalannya proses dan dinamika demokrasi di Indonesia bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Karena maju mundurnya kualitas demokrasi kita amat bergantung kepada partisipasi Anda dalam merawat kembang kebebasan ini.
Saya Ferdi Ilyas, sampai jumpa.
Omesh, terima kasih.